Di hak angket terkait pemilu itu yang dibuka adalah bukan mekanisme bansosnya.
Tapi bansos terkait dengan aroma musuh politik itu.
Dan itu kan ujung dari hak angket itu kan hanya rekomendasi ya.
Pertama, ya, itu adalah pelajaran ke penyelenggara negara.
Untuk tidak sewenang-wenang membuat kebijakan.
Kedua, pelajaran buat penyelenggara negara.
Untuk semua level, jangan semena-mena menghamburkan anggaran negara.
Itulah pentingnya pesan hak angket.
Selain bansos, apa saja Prof, objek yang kira-kira bisa?
Undang-undang ASN, keterpihakan ASN.
Undang-undang semua itu melarang kan?
Jadi kira-kira yang tadi disampaikan Prof. Hamid itu kan.
Semua dugaan yang muncul ke dalam pemberitaan.
Kemudian harus diklirkan.
Angket itu. Forum angket itu.
Supaya siapa pun nanti ya yang.
Yang memimpin republik ini.
Tidak disertai dengan fitnah dan gosip.
Diformalkanlah di lembaga DPR itu.
Kedua, agar tidak anarkis.
Kerennya bahasa saya kanalisasi institusional.